Terus gimana? Ya, kita kejar Mi perampoknya. Aku sama Kak Vita bantuin Brandon.
Tangkap pencopet, Mi. Kamu berani? Berani, Mi. Pencopetnya jatuh bangun. Takutan, Mi. Aduh, besok.
Besok kamu lain kali hati-hati. Kalau kamu ngelawan terus pencopetnya ngajar kamu gimana? Aduh, Mami jadi takut deh. Turun, turun, turun. Buruan serahin duit lo. Tapi kami nggak punya uang loh.
Udah cepet.
Buruan serahin. Lo mau serahin atau anak ini? Aduh, jangan. Aduh,
Jangan sakiti anak saya, saya mohon. Udah buruan, sini duitnya. Om, lepasin Om.
lu mau serain atau anak ini
Aduh, Oscar, kamu berat.
Makanya kalau naik motor tuh lihat jalan-jalan.
Maksud gua bukan badan lu kebalik, lu ngomong kebalik.
Cabut, cabut, cabut.
Jangan tinggalin aku.
Dompet mamaku.
Enak aja.
Bocah ingusan, mendingan pulang sono ya.
Enggak, balikin dulu.
Jangan main-main ya.
Kalau main-main nanti dihukum.
Uang hasil kerja keras kalian.
Penting Mama baik-baik aja.
Teman-teman kamu di mana?
Itu dia.

Pita, kamu kenapa?
Oscar, kamu apanya yang sakit?
Semuanya, Mi. Sama lapar.
Oscar lapar mulu yang dipikirin. Itu mah kamu doyan.
Mita, Mami tanya serius, kenapa?
Jadi tuh tadi Tante Ririn kecopetan, Mi.
Dan semua uang dari hasil lombanya Brandon dibawa kabur.
Astagfirullahaladzim. Terus gimana?
Ya kita kejar Mi perampoknya.
Aku sama Kak Vita bantuin Brandon tangkap pencopet nih.
Berani, Mi. Pencopetnya jatuh bangun, takutan, Mi.
Aduh, besok-besok kamu lain kali hati-hati.
Kalau kamu ngelawan terus pencopetnya ngajar kamu gimana?
Aduh, Mami jadi takut.
Udah Mami tenang aja. Kita baik-baik aja kok, ya kan Askar?
Iya. Cuman lecet sedikit kok.
Alhamdulillah deh, tadinya mami cemas, takut ngeluarin biaya buat ke rumah sakit.
Nggak taunya pakai obat merah aja juga cukup ya, nggak apa-apa kan?
Maafin Nina ya, Nina nggak bisa bantu cari uang buat ongkos ke Singapura.
Ya udah nggak apa-apa, nanti Kak Vita mikir lagi gimana caranya bisa dapat uang untuk beli tiket itu.
Apa masih sakit ya?
Gara-gara kamu lawan Paprok yang kemarin.
Ya udah, Nina pijitin ya.
Coba aja aku nggak hantu.
Maafin aku ya, Brandon.
Semua itu bukan salah kamu, Nina.
Aku sedih gak bisa sentuh manusia.
Aku gak bisa bantu apa-apa.
Tenang aja, Nina.
Coba aku lebih kuat.
Kita kan masih kecil.
Yang jahat serem itu.
Kamu jangan sedih ya, Brandon.
Kalau kamu mau jadi kuat, ikut kursus bela diri aja.
Kamu ini kok aneh sih?
Kan kamu itu hantu.
Eh, tapi benar.
Kalau.
Dibilang Lina.
Aku mau belajar bela diri.
Ayo.
Tapi nggak ada orang, apa kita cek ke dalam aja? Ya juga ya, sepi, macam nggak ada penghuni.